Anak-anak tuh kayaknya seusai pertandingan jadi pada lesu gitu, kayak mau pada sakit ya.
Iya, kasihan ya mereka lelah. Mungkin mereka kecapean, Ustazah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan duduk Pak Dokter. Terima kasih.
Ya, kenalkan Ustazah, ini Ustazah Nurul, ini Ustazah Aulia, dan ini dokter dari Puskesmas. Jadi begini.
Ustazah, rencananya besok di pondok pesantren kita ini akan diadakan kesehatan keliling.
Wah, sekarang kamu udah jadi sombong ya, udah jadi sombong. Aduh, aduh, aduh, Indra. Aku tuh
Tolak pinggang bukan buat sombong. Tapi kayak ada yang aneh gitu deh. Terus kalau kamu nggak
Makanya dengerin dari kata Lukman dulu. Tolak pinggang ini bukan buat sombong. Jadi tapi.

Lukman, kamu kenapa meringis? Sakit? Ya sakit lah, Indra. Tunggu, tunggu. Ini jangan-jangan nonjol sakit.
Jangan-jangan ini bisul nih kita aku nih. Aduh, itu mana sungguh sakit.
Udah, mending kamu buat tidur aja, mana tahu besok sembuh.
Oh iya ya. Yaudah deh, aku tidur aja dulu deh.
Aduh, ini kalau nggak bisa diungkapkan harus dengan cara yang lain ini mah.
Harus cepat, kalau kagak aduh sakit hati yang berlarut-larut.
Ibarat tempayan maranin gayung.
Nembak duluan aja.
Kayak gini ah nembaknya, saya mau belajar nih.
Siti sebenarnya suka.
Aduh, susah amat sih ngomongnya dah.
Iya, sebenarnya Siti suka sama kamu.
Sampai kebawa mimpi.
Bisa aja dah sih tidak.
Siti tuh suka banget sama kamu. Aduh, kira-kira pantas kagak sih saya ngomong begitu? Jadi malu hati.
Orang tadi siapa ya?
Harus berjalan dengan lancar.
Sekarang ada yang lagi tolak pinggang nih.
Jadi saudara kaya.
Indra, kalau sedang bersihin jangan lupa membaca hamdalah ya.
Yahdikumullah wa yuslih balakum.
Semoga Allah memberi petunjuk kepadamu dan membaguskan keadaanmu.
Anak-anakku sekalian, ternyata di sini ada yang terkena bisul.
Ada juga yang sedang terkena flu.
Ya, bisul itu kenapa bisa timbul?
Karena kekebalan atau daya tahan tubuh kalian yang menurun karena kelelahan ya.
Ada juga efek lainnya, yaitu flu.
Nah, flu itu bisa terjadi karena bentuk perlawanan dari kekebalan tubuh kalian yang kalah.
Karena kalian kurang menjaga kesehatan dan kurang menjaga kebersihan.
Eh, ngapain di situ?
Masuk kelas sana.
Eh, ini pasti mau keluyuran ya?
Ini juga mau ke kelas kok, Ustadz.
Kenapa kamu gitu gitu?
Kayak cacing kepanasan.
Biasa tipu muslihat.
Ngerjain Pak Ustadz ya?
terus ngapain masih disitu
mau digelong sama pak de
Kayak cacing kepanasan gitu kenapa?
Tunggu, Pak De.
Sakit, Pakde.
Ular kan itu anak ya?
Dari hadis yang udah Ustazah jelaskan.
Apa ada yang mau ditanyakan?
Atau sudah jelas?
Penyakit orang susah mah ya.
Kalau nggak batuk, kurap.
Ya salah satunya nih.
Susah sih gitu.
Nggak boleh kayak gitu.
Butet, Amalia, kalian gak boleh bertengkar ya.
Lagian itu nggak boleh kamu ngomong sambil telak pinggang.
Turunin ya tangannya ya.
Tapi kan Amelia.
Amalia, turunin tangannya, gak sopan, Nak.
Princess Lia lagi bisulan di ketek, Ustazah.
bisulan di ketek
Amelia.
Bener kayak gitu?
Princess Lia lagi bisulan di ketek, Ustazah. Amalia.
Anak-anak tuh kayaknya.
Seusai pertandingan jadi pada lesu gitu.
Kayak mau pada sakit ya?
Iya, kasihan ya mereka lelah.
Mungkin mereka kecapean, Ustazah.
Dan ini dokter dari puskesmas.
Rencananya besok di pondok pesantren kita ini.
Akan diadakan kesehatan keliling.
Kebetulan banget ya, Ustazah. Kebetulan banget.
Gak diundang bisa datang gak?
Begini, Bu Ustazah.
Sebenarnya puskesmas keliling itu.
Sudah menjadi agenda.
Seperti kunjungan ke pesantren Kunanta ini.

dan jangan lupa subscribe
dan jangan lupa subscribe
dan jangan lupa subscribe
dan jangan lupa subscribe
dan jangan lupa subscribe